Keluar deh. Maaf semuanya, saya harus ke kantor sekarang karena
Berusaha mencari uang untuk bisa mengganti Tante. Tapi Nona, Nona.
Sudahlah. Kamu sekarang jaga
Papa kamu dulu. Nanti kita bicara.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Mendingan Om dan Tante pergi. Dan jaga.
Jangan balik lagi. Oh.
Cinta ini tidak perlu diusir. Saya bisa pergi sendiri.
Tahu semua.
Bisa beli rumah.
Ini kalau saya mau.

Punya ayam. Rumah kalian ini kan seperti rumah kandang ayam.
Pa, tenang aja, Pa. Kita nggak perlu khawatir.
Nggak perlu beli.
Bentar lagi juga mereka diusir, diusir dari rumah ini. Awas ya Om dan Tante. Lihat aja ntar.
Kita sekeluarga pasti bangkit lagi. Dia marah.
Takut ah. Dasar keluarga matre. Makan tuh harta. Mama, ini semua gara-gara kamu. Tega-teganya.
Ini kamu bohongi kita. Sekarang
Tinggal di mana? Ma, tante, tante, tante.
Sebaiknya kalau bicara ini di
Dalam aja ya. Ini Om, kita bawa ke dalam aja. Oke. Kita masuk ke dalam. Sini, Papa. Nanti.
Ma. Udah, kamu nggak usah ikut. Ma. Nggak ikut. Ma, gimana sih? Pergi kamu dari sini.
Ma, bukain dong, Ma.
Susah banget cari taksi di sini.
Tanya, tanya, pegang.
Aku cari kamu ke mana-mana.
Aku tuh bingung.
Aku mau ke bandara apa ke rumah sakit?
Akhirnya ketemu kamu di sini.
Pasti karena kamu mau tanya soal Nona, kan?
Aku kan udah bilang sama kamu kalau aku nggak ikut pindah sama mereka.
Jadi kalau kamu mau tahu sesuatu tentang Nona,
Langsung aja tanya dia.
Ah, kamu ini kan pasti mau ke bandara, ya kan?
Ikut aku aja sekalian supaya aku bisa say goodbye sama Nona ya.
Jadi, kenapa sih mama dan papa kamu bisa ada di rumah Nara sekarang?
Hah? Mama sama Papa di rumah Nara? Kenapa bisa Mama sama Papa di rumah Nara?
Gimana caranya mereka di sana?
Au! Mana aku tahu kenapa mereka ada di sana.
Emang aku anak mereka? Enggak juga kan?
Iya, bukan, bukan, bukan. Kamu bukan anak mereka.
Cuman aku cuma bingung aja ada masalah apa lagi antara keluarga kamu sama keluarga aku itu doang.
Sekarang kamu ke kantor kamu aja. Kamu tungguin mereka di sana.
Habis itu kamu cari tahu soal masalah ini, oke?
Ah, enggak. Mendingan aku antar kamu pulang aja. Yuk.
Pikir dong, Jody. Kalau kamu antar aku ke sana, pasti mereka tambah marah dong.
Gitu ya? Aduh, aduh, aku jadi bingung nih.
Yaudah, aku jalan dulu. Nanti kita calling-callingan lagi ya. Oke?
Semoga nggak ada orang yang tahu. Bisa malu aku.
Ma, Kak Faldo mana, Ma?
Nggak usah sebut nama anak itu lagi. Mama nggak akan pernah maafin dia. Dia udah mempermalukan kita.
Sekarang kita harus tinggal di mana lagi, Nona? Kita kan udah nggak punya apa-apa.
Tante, Nona, tadi saya sudah telepon Tanya supaya dia cepat pulang.
Dan melihat papanya.
Nara, kamu harus balikin cincin yang diambil sama ibu kamu.
Terserah kamu balikin atau kamu ganti pakai uang. Tante udah gak punya apa-apa lagi.
Apa? Jadi cincin Nona yang dari Jody itu dihilangin sama Tante Retno?
Tante, kalau cincin itu memang hilang, saya akan mengganti, Tante. Pasti saya akan ganti.
Tapi saya mohon Tante mungkin mulai sekarang nggak perlu lagi membenci ibu saya.
Nara, Nara, udah Nara, udah kamu nggak perlu ganti kok, nggak apa-apa.
Nona, kamu tuh jangan gila ya. Dalam keadaan seperti ini,
Seperak pun itu berharga, apalagi cincin itu.
Mama tuh nggak malu ya sama Tante Retno. Kita tuh udah numpang tinggal di sini.
Kenapa sih kalian berantem di sini?
Maaf semuanya, saya harus ke kantor sekarang karena sudah telat.
Tante, untuk masalah cincin itu, saya akan berusaha mencari uang untuk bisa mengganti, Tante.
Nona, Nona, sudahlah. Kamu sekarang jaga papa kamu dulu. Nanti kita bicara lagi ya.
Jadi pegawai engkau kabur dari sini dan membawa cincin saya.
Ya gimana dong, Bu? Sebenarnya hitungannya kan Ibu sudah menjual cincin ini di ruko saya. Kan ada bonnya.
Iya, tapi pegawai engkau yang ngerjain saya. Masa cincin mahal dibilang cincin murah?
Kami sangat memerlukan cincin berlian itu. Tolonglah. Saya kan juga rugi, emang situ aja.
Eh, itu urusan kau sendiri ya. Makanya jadi pegawai itu jangan sembarangan.
Pokoknya ganti rugi cincin saya atau saya panggil polisi.
Bu, sudah, sudah, sudah, sudah.
Ya nggak bisa gitu dong, Mas. Kita yang menanggung akibatnya, Mas.
Mau cari uang dari mana kita untuk menggantikan cincin itu?
Eh, Koh, saya nggak mau tahu ya, Koh ya. Pokoknya toko ini harus bertanggung jawab dan kembalikan cincin saya.
Eh, Koh, pokoknya saya nggak mau tahu ya, Koh ya. Pokoknya ganti cincin saya, Koh.
Kenapa harus dengan Winona?
Iya, Nona begini, Pak Herlambang.
Pak Jody bertanya ke saya tentang informasi yang saya dapatkan dari Winona dan juga kakaknya, begitu kan Pak ya?
Nah, informasi tentang kejadian antara saya dengan Winona yang menjadi kasus itu, kira-kira begitu, Pak ya.
Iya, bener, Pak. Dan aku rasa, Pak, memang Nara ini yang memancing-mancing Winona supaya mau ke hotel itu.
Papa itu jangan percaya, Pak. Dengan muka lugunya ini jangan percaya deh, ya.
Dia ini tidak sebaik mukanya, Pak.
Aduh, bener-bener nggak tahu diri. Persis kayak Nona.
Eh, kamu jangan sembarangan ngomong soal Nara ya.
Bener, Nara ini naksir sama Winona, Pak. Bener, tanya aja nggak percaya.
Eh, Papa jangan ketipu, Pak. Serigala berburu musang nih.
Pak Herlambang, saya rasa ini pembicaraannya sudah masuk.
Ke wilayah pribadi. Jadi saya tidak mau ikut campur. Saya masih banyak tugas. Permisi, Pak.
Ah, tunggu dulu, Nara.
Kamu jangan dengarkan kata-kata gila dari anak ini. Jangan, ya.
Oh iya, itu bagaimana tuh?
Tentang penyelidikan kamu di hotel dengan masalah yang lalu itu.
Kamu sekarang sudah mendapatkan info baru dari Valdo atau Winona?
Gimana ya? Kemarin kan nggak ngomong apa pun.
Baik Nona maupun kakaknya, mereka mengatakan kalau mereka tidak terlibat sama sekali, Pak.
Bye.